Hukuman suspend kepada mitranya. Banyak mitra Gojek yang merasa pihak manajemen Gojek berlaku sepihak, membekukan akun mitra tanpa memberikan kesempatan untuk memberikan klarifikasi terlebih dahulu. Kedua, Aliando menuntut agar manajemen
Tarif dasar per kilometer. Tarif Gojek baik roda 4 atau roda 2 dianggap terlalu kecil bagi kesejahteraan mitra.
Dan ketiga, Aliando menuntut manajemen Gojek menurunkan standar poin bonus.
Saat ini menurut peraturan bonus, para pengemudi mendapat bonus jika meraih 19 poin dalam satu hari.
Peraturan ini dianggap memberatkan karena untuk meraih 19 poin dalam satu hari, mereka harus bekerja minimal 19 jam sehari.
Ini adalah kita dieksploitasi.
Teman-teman jadi driver online carinya poin, bukan cari uang.
Ini yang jadi salah, bener gak?
Nah, ini yang mau kita kembalikan marwah ini.
Pandangan tentang tutup poin ini akhirnya jadi banyak melenceng ya.
Menanggapi tuntutan itu, manajemen Gojek berjanji akan melakukan perbaikan sistem dan evaluasi.
Selama ini pihaknya selalu menggelar kopi darat setiap 2 minggu sekali dengan para mitra.
Untuk mendengar keluhan mereka.
Tadi saya juga udah ingatkan ke mitra-mitra kami, kami punya wadah sebenarnya.
Jadi nggak perlu mereka demo.
Kami punya wadah resmi di mana setiap minggu gitu ya, nggak setiap minggu lah.
Setiap 2 minggu sekali, selama seminggu penuh kita ada yang namanya kopdar.
Jadi kami nggak hanya bertemu mereka melalui aplikasi aja, karena kami merasa human touch juga penting kan.
Pihak manajemen Gojek meminta agar para mitra pengemudi tidak perlu lagi menggelar aksi unjuk rasa.
Untuk menyampaikan aspirasinya karena sudah ada wadah Kopi Darat.
Gojek Indonesia juga sudah menjalin kerjasama dengan Bank Tabungan Negara.
Untuk memfasilitasi kredit rumah bagi para mitra Gojek yang saat ini jumlahnya mencapai 1 juta.
Arief Kurniawan, Jakarta.